Hello, welcome back to Catch Play Plus Movie Lovers Preview.
Sebagai salah satu platform layanan streaming di Indonesia.
Catch Play Plus menghadirkan film-film blockbuster terbaru.
Yang tayang bersamaan dengan rilisnya di bioskop.
Tidak hanya itu, beragam koleksi film box office terbaru.
Yang baru saja tayang di bioskop juga sudah hadir di Catch Play Plus.
Nikmati aksesnya di mana pun Anda berada.
Kita langsung preview film pertama kita sekarang.
Bagi para penggemar film horor,
James Wan kembali nih dengan film horor thriller terbarunya yang berjudul Malignant.
Berkisah tentang kehidupan Madison,
Seorang perempuan yang mendapat sebuah penglihatan teror pembunuhan brutal.
Saksikan kisah Malignant selengkapnya.
Yang sudah bisa Anda tonton di Catch Play Plus lewat Premium Early Access.
Dengan harga Rp71.500.

Nikmati trial satu bulan langganan paket bulanan Catch Play Plus.
Dapatkan aksesnya sekarang juga.
Layanan video on demand di Catch Play Plus juga menawarkan berbagai koleksi judul anime terbaru.
Ya, lengkap banget nih, Movie Lovers.
Seperti film anime terbaru.
Yang kembali mengisahkan si detektif handal Conan Edogawa.

Terbarunya setiap minggu.
Yang bisa Anda akses dalam kolom unlimited selama 30 hari.
Dengan berlangganan Rp49.500 per bulan.
Termasuk PPN hanya di Catch Play Plus.
Catch Play Plus juga menyediakan koleksi film terbaru dan populer lainnya.
Hingga serial.
Doctor Who bisa Anda akses di sini.
Tonton sepuasnya ratusan koleksi serial terbaik.
Dan film blockbuster dunia lainnya.
Yang bisa Anda akses dalam kolom unlimited selama 30 hari.
Dengan berlangganan Rp49.500 per bulan.
Termasuk PPN, hanya di Catch Play Plus.
Nikmati juga koleksi film terbaru Catch Play Plus.
Dengan sistem sewa film satuan.
Dengan harga Rp24.200 per film.
Termasuk PPN sekarang juga.
Hanya dari rumah Anda bisa menikmati akses perdana Catch Play Plus.
Untuk film-film blockbuster terbaru yang tayang di bioskop.
Ataupun dengan mendownload aplikasinya dari Play Store atau App Store di smartphone.
Melalui platform Smart TV dan juga berbagai situs e-commerce.
Seperti Tokopedia, Shopee, Blibli, serta JDID.
Lovers Preview kali ini bareng saya, Cynthia Karani.